Dan saat ini kami telah terhubung dengan warga negara Indonesia di kota Bukares, Rumania.
Orangnya sama seperti yang dilihat di video tadi, yaitu Pak Destarata Mustafa.
Pak Desta, Assalamualaikum, selamat pagi waktu Indonesia.
Pak, jika kita berbicara mengenai Rumania, mungkin ada beberapa hal yang diingat.
Kalau saya sendiri yang saya ingat itu ialah negara asalnya Dracula, Pak.
Tapi kita nggak mau berbicara mengenai Dracula.
Karena saya penasaran seperti apa sih geliat keislaman di Bukares khususnya.
Apalagi ini sudah menjelang akhir Ramadan, semakin dekat dengan Idul Fitri.
Jadi emang di sini terkenalnya dengan Dracula.
Untuk umat Muslim sendiri di sini waktu tahun 2011 di sensus 0,33%.
Namun diperkirakan sekarang sudah mencapai 0,4%. Menjelang.
Ramadan menjelang Idul Fitri ini, kegiatan umat Muslim di sini juga sudah mempersiapkan.
Sementara kami juga di sini sedang menunggu pengumuman nih dari Mufti Romania mengenai waktu.
Pelaksanaan sholat Idul Fitri.
Jadi kalau di Indonesia kan kita ada pemerintah dari Kementerian Agama yang mengumumkan.
Mengenai waktu pelaksanaan Ramadan maupun sholat Idul Fitri.
Kalau di sini melalui namanya mufti yang mengumumkan pelaksanaan sholat Idul Fitri dan.
Juga bulan Ramadan.
Untuk saat ini juga emang tadi kami sudah coba menghubungi Mufti Rumania pada saat buka puasa.
Ternyata masih belum pengumumannya katanya saat sholat Isya ini.
Berarti ada kesamaan Pak ya, mirip dengan kondisi di Indonesia menunggu sidang isbat dulu untuk
Akhirnya mengumumkan bahwa Idul Fitri akan dilaksanakan.
Ya, mungkin bukan sidang isbat, tapi lebih ke arah keputusan para muftinya.
Kalau tadi Draculanya terkenal juga sebelumnya kita tahu bahwa negara yang terkenal dengan
Tetapi mungkin masih jarang orang yang tahu bahwa ada jejak-jejak kebudayaan Islam di
Seperti apa sih Pak?
Sebenarnya cerita mengenai jejak-jejak kebudayaan Islam di sini dan Anda sendiri sebagai masyarakat.
Indonesia berada di Rumania.
Apa pelajaran besarnya yang Anda lihat mengenai perkembangan Islam di Rumania ini, Pak?
Ya, jadi jejak kebudayaan Islam di Rumania itu masuk pada
Kita melalui bangsa Ottoman yang dulu menduduki Rumania sekitar tahun 1400-an, 1420 kalau.

Nah, itu masuk melalui pesisir pantai.
Melalui yang tadi telah disebutkan Drum Brovita dan Constanta.
Jadi di daerah Konstanta itu banyak sekali berdiri masjid-masjid yang umurnya sudah cukup tua.
Saya sendiri waktu tahun lalu udah sempat melakukan pada saat Ramadan.
Masjid-masjid yang ada berada di sekitar Konstanta dan sekitarnya.
Nah, kemudian di sini juga ada masjid yang cukup terkenal.
Yang nama masjid itu merupakan hadiah dari Raja Karol I, Raja Rumania yang pertama.
Jadi nama masjidnya pun Raja Carol I.
Relawan di daerah Konstanta.
Dan masjid itu juga ramai.
Tidak hanya dikunjungi oleh.
Tapi wisatawan lainnya yang berkunjung ke Konstanta mengunjungi masjid itu.
Karena termasuk salah satu masjid bersejarah.
Berarti Pak sudah ratusan tahun juga masjid-masjid sudah berdiri di sana.
Dan aktivitas keagamaan khususnya Islam ini tetap berjalan, Pak, di sana?
Tetap berjalan.
Ya, mungkin saya dapat menambahkan ya.
Waktu tahun lalu kebetulan saya juga ke Konstanta pada saat Lebaran.
Pada maksud.
Maksudnya pada saat Ramadan.
Itu yang biasanya kalau kita di Eropa kan jarang sekali mendengar azan.
Di Rumania sendiri.
Kalaupun azan itu kan tidak dibesarkan suaranya.
Tapi pada saat ke Konstanza itu ternyata.
Masjid itu kebetulan letaknya di Kota Tua Konstanza.
Pada saat azan berkumandang.
Itu pengeras suaranya keluar.
Terdengar sampai keluar masjid.
Itu yang saya cukup.
Menariknya di situ.
Gitu, ternyata orang sana pun.
Apa udah cukup toleran terhadap suara azan itu.
Baik, ternyata dengan suara azan juga sudah cukup toleran.
Ibadah bulan Ramadan sendiri seperti apa, Pak, tanggapan dari masyarakat Rumania sendiri?
Apakah juga sudah cukup familiar dengan melihat umat muslim yang menahan makan dan minum juga di waktu-waktu siang seperti itu?
Seperti apa tanggapan mereka?
Ya, kalau di sini kan.
Umat Muslim di sini kebanyakan itu dari tadi Tartar, Turki, dan Suria.
Mereka sudah membaur dengan masyarakat sini.
Jadi kalau saya misalnya ketemu teman saya yang warga negara Rumania, terus saya sampaikan.
Sedang puasa, mereka udah mengerti gitu.
Oh oke, baik baik, maaf gitu.
Mereka juga sudah cukup toleran.
Udah nggak ditawarin es teh manis, Pak ya?
Tidak, apa maksudnya maaf.
Tidak terlalu, mungkin maaf ya kalau misalnya di negara lain agak.
Rasis gitu loh untuk ini.
Tapi untuk di sini kita umat muslim di sini mendapatkan perlakuan yang toleran di sini.
Pak Desta, untuk momen bulan Ramadan sendiri di setiap masjid-masjid itu diadakan juga tidak acara buka puasa bersama?
Ataukah juga ada giliran mungkin negara masyarakat muslim dari negara mana?
Giliran untuk membawa makanan tertentu.
Anda sendiri selama bulan Ramadan safari juga nggak, Pak?
Safari takjil maksud saya gitu ya.
Dan apa yang paling dirindukan gitu?
Kalau untuk takjil di bulan Ramadan di Rumania?
Iya, di acara di masjid-masjid itu ada acara buka puasa bersama.
Tapi saya sendiri yang pada saat bulan Ramadan tahun ini tidak mengunjungi masjid-masjid itu.
Karena cukup banyak aktivitas lainnya.
Tapi saya juga mendapat undangan dari sekolah Turki di sini.
Sekolah Turki yang mengadakan buka puasa bersama.
Dan di sekolah Turki tersebut.
Tidak hanya mengundang umat Muslim.
Tapi dia juga mengundang kepala sekolah dari negara lain.
Yang kepala sekolah dari negara lain untuk ikut merasakan suasana buka bersama di sekolah tersebut.
Nah, kalau di apa ini terhadap kangennya terhadap makanan Indonesia atau makanan
Kalau untuk buka puasa bersama.
Kalau kayak di Turki ya mereka menyediakannya makanan Turki.
Baik.
Berarti menyediakan makanan Turki ya?
Terus Bapak sendiri kalau punya nggak keinginan untuk mungkin mencicipi kolak pisang atau es kelapa muda?
Susah nggak Pak dapetin es kelapa muda di sana?
Apalagi ada gula merahnya, Pak.
Nah, itu gula merah emang di sini cukup susah ya.
Untuk mendapatkannya biasanya minta kalau ada teman yang ke sini nitip gula merah.
Tapi kalau es kelapa muda ada di sini. Ada.
Kalau santan begitu, Pak? Ah?
Kebetulan warga negara Indonesia cukup kompak.
Jadi suka setiap mungkin Sabtu Minggu ngadain buka puasa gitu.
Jadi pada saat itu ya kita sama-sama menikmati masakan Indonesia, kolak. Baik.
Berarti bisa menjalankan jastip juga Pak ya?
Jastip gula merah, jastip santan gitu.
Tapi Pak, kalau kita berbicara mengenai warga negara Indonesia yang berada di Rumania,
Khususnya mungkin
WNI Muslim ada berapa banyak sih Pak sejauh ini?
Kalau untuk total WNI-nya sendiri di Romania itu sekitar 170 orang.
Untuk muslimnya saya perkirakan ada sekitar 80-90 orang.
Kalau dari Pak Desta sendiri melihat bulan Ramadan itu apakah bulan yang cukup tepat nggak sih untuk mengunjungi Rumania?
Terlepas dari mungkin masyarakat muslim di sana sangat.
Apa namanya, sedikit minoritas, tapi untuk wisata religi itu cukup menarik nggak, Pak?
Apa aja nih atraksi wisata yang mungkin harus dinikmati oleh masyarakat Indonesia yang berkunjung ke Rumania, khususnya kita katakan saja di bulan Ramadan seperti itu?
Ya, di sini kalau untuk berkunjung di bulan Ramadan cukup menarik di daerah Konstanza.
Di mana tempat pertama kali Islam masuk.
Di situ banyak bangunan-bangunan masjid tua.
Terusnya juga bangunan-bangunan masjid khas Turki.
Dan juga tempat-tempat ada juga kayak makam Turki yang orang Turki yang menyebarkan Islam di Rumania untuk ziarahnya.
Nah, kalau untuk ya kalau sambil maksudnya ke sini itu tidak hanya mengunjungi tapi sambil mengunjungi objek wisata di Rumania.
Apalagi sekarang masih summer, jadi waktunya itu cukup panjang.
Waktunya cukup panjang.
Masalahnya harus terbiasa ya, kuat ya, karena cukup lama menjalani puasanya.
Oke, berapa jam tadi Pak? Sorry, maaf saya agak lupa. Ini berarti Bapak sudah akan sahur lagi Pak ya?
Ya, sekitar hampir 18 jam. Oke, 18 jam.
3 sahur.
Baik Pak Destarata Mustafa, terima kasih sudah berbagi cerita mengenai Islam di Rumania.
Dan mungkin nanti kalau ada yang tertarik ke sana, mungkin Bapak juga bisa kali Pak ya berbagi tujuan-tujuan menarik yang ada di Rumania.
Pak, terima kasih sudah berbincang.
Kok.
Baik, terima kasih Pak. Assalamualaikum.